Good morning! Episode kali ini akan kami awali dengan informasi dari tim nasional U16 Indonesia.
Yang akan bergelimang bonus setelah berhasil memberikan kado terindah menjelang hari ulang.
Tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-73 dengan menjuarai turnamen Piala AFF U16. Salah satu
Punggawa muda asal Surabaya, Muhammad Supriyadi, akan dikirim oleh Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Ke Liverpool, Inggris untuk sekolah sepak bola di salah satu akademi tertua di Liverpool.
Liverpool dipilih karena kota tersebut merupakan sister city dari kota Surabaya yang juga menjalin.
Kerjasama di bidang olahraga dengan Kota Pahlawan, di antaranya cabang olahraga sepak bola. Rencananya,
Risma, akan mengirim Supriyadi ke Liverpool, Inggris setelah Supriyadi selesai menjalani
Latihan bersama Timnas U16. Kami pemerintah kota.
Sudah, itu yang tadi kemarin saya sampaikan, kita akan kirim anak-anak itu nanti ke belajar ke.
Liverpool. Tapi saya juga harus cek nanti jangan sampai tabrakan dengan TC-nya si apa namanya.
TC-nya dia supaya nggak ganggu dari program nasional. Pemain lain dan pelatih Timnas U16 pun
Akan diguyur bonus oleh PSSI. Ketua Umum PSSI Edy Rahmayadi mengaku puas dengan permainan.
David Maulana dan kawan-kawan yang menjadi juara di ajang bergengsi ASEAN. Tim nasional Indonesia.
U16 sebelumnya berhasil mengalahkan Thailand melalui laga dramatis yang menguras emosi. Bahkan,
Salah seorang pemainnya, Bagas Kaffa, sampai berdarah-darah demi membela Indonesia. Ya, saya pertama saya.
Sangat bangga dengan hasil ini, juara di tahun 2018 AFF 16. Terus.
Skuad Timnas Indonesia diharapkan bisa mengharumkan nama.